Kita beralih ke informasi lain, sebagian ruang dan perabotan gedung Pengadilan Negeri Bantul, Yogyakarta dirusak sekelompok orang tak dikenal.
Dan akibat perusakan tersebut, kaca, kursi hingga monitor televisi pelayanan milik Pengadilan Negeri Bantul berantakan.
Beginilah suasana pasca kejadian perusakan yang dilakukan orang tak dikenal usai pembacaan putusan Hakim Pengadilan Negeri Bantul, Yogyakarta.
Tim olah TKP Polres Bantul melakukan identifikasi lapangan terkait aksi perusakan tersebut.
Terlihat kursi ruang pengadilan berantakan, kaca jendela pecah, televisi rusak akibat hantaman maupun lemparan benda tumpul.
Peristiwa perusakan tersebut terjadi seusai pembacaan sidang vonis Doni Bimo Saptoto alias Doni Abdul Ghani.
Dalam kasus pembubaran dan perusakan pameran seni di Pusat Studi Hak Asasi Manusia atau PUSHAM Universitas Islam Indonesia Mei 2017 lalu.
Terdakwa yang merupakan Ketua Pemuda Pancasila Bantul dijatuhi hukuman pidana 5 bulan dengan masa percobaan 9 bulan karena melanggar pasal 335 ayat 1 KUHP.
Menurut saksi mata di lokasi, massa dari salah satu ormas sebelumnya melakukan orasi di depan gedung pengadilan seusai sidang putusan sekitar pukul 13 waktu Indonesia Barat.
Terkait apa namanya hasil putusan sidang, jadi sudah dilaksanakan sidang terdakwa atas nama inisial D. Nah, ini begitu sudah selesai bacaan putusan yang dibacakan tadi sudah amar putusannya itu kalau nggak salah percobaan 5 bulan sudah selesai.
Ternyata begitu keluar dari sidang, kemudian terjadilah mungkin tidak puas dari pihaknya, teman-temannya dari terdakwa, kemudian memecahkan kaca dan memecahkan pohon.
Jadi ini perlu kami
Klarifikasi tidak ada apa namanya ini terus hancur lebur, tidak.
Kita lihat presiden karena kita mengutamakan kerja ini penyelidikan penyidikan.
Sehingga tidak ini. Ya, kemudian hal-hal yang bisa kita tunda tetapi tidak sampai mengganggu, menghambat, merugikan itu kita tunda.
Karena kalah jumlah personel, polisi yang berada di lokasi.
Kejadian tak mampu menghalangi aksi perusakan tersebut.
Usai melakukan aksinya, massa lantas membubarkan diri.